Karena kisah kalian udah selesai.
Kumpulin semua barang kamu dan antarin ke restoran. Papa juga udah serahin restoran.
Ke Al. Papa nggak ngurusin lagi restoran itu. Dan Papa akan bayar hutang Papa untuk nebus sertifikat waktu itu.
Karena Papa nggak mau berurusan lagi sama Al.
Mulai sekarang kamu harus bahagia. Ya.
Kamu berhak bahagia.
Walau tanpa Al.
Sayang, kamu yang kuat ya.
Papa sama Mama akan selalu ada buat mama.
Kalau nggak ada mama sama papa, aku nggak tahu harus gimana dan aku nggak tahu harus ngapain.
Jadikan papa dan mama kekuatan kamu ya, Nak.
Seperti kata mama.
Papa dan Mama selalu akan ada di sini buat kamu.
Masuk ke kamar dulu ya.
Sama sekali enggak.
Dia cuma melakukan itu cuma karena dendam.
Tenang, Elsa, tenang.
Lo harus tenang.
Kejadiannya kan udah lama.
Gimana cara buktiinnya?
Mbak Andin kan udah dibuktikan bersalah secara pengadilan.
Dia juga udah dihukum.
Al itu dendamnya ke Mbak Andin, bukan ke gue.
Dan gak ada bukti juga yang mengarah ke gue.
Oke, gue harus tenang.
Kamu udah pulang?
Nino sebentar.
Ada apa, Sa?
Tadi aku ketemu sama Mbak Andin.
Elsa ketemu dengan Andin.
Kalau aku juga baru habis menemui dia tadi.

dan aku tau

Kamu tadi ketemu kan sama Mbak Andin?
Aku nanya sama dia.
Kamu deketin dia lagi atau enggak.
Dan dia jawab.
Jawab.
Walaupun kamu deketin dia.

Gak akan pernah mau lagi sama kamu.
Karena kisah kalian udah selesai.

Aku harap kamu ngerti.
Assalamualaikum Pak Thomas.
Kabar baik, Pak Surya.
Ini Pak Surya.
Saya ingin menawarkan.
Kerjasama dengan Bapak.
Kebetulan saat ini saya lagi mengembangkan kuliner.

Saya juga akan buka cabang di Jakarta.
Saya mengajak Pak Surya kerjasama.

Kebetulan sekali, Pak Thomas.
Karena saya memang ada pengalaman di bidang kuliner.
Kalau lebih enak lagi.
Ya kalau ada waktu besok.
Satu atau dua hari lah.
Main ke Semarang.

Coba saya diskusi dulu sama istri saya deh.
Oke, oke, Pak Surya. Saya tunggu kabar.
Baiknya kalau butuh dijemput di bandara.
Kabarin ya, Pak Surya.
Iya.
Baik, baik, siap, siap.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ma?
Aku ada tawaran kerjasama.
Dari Pak Thomas.
Ke Semarang besok pagi.
Gimana baiknya aja.
Kalau menurut kamu ini baik,
Kamu pergi aja.
Lagian juga saat ini kan kita juga.
Sumber penghasilan baru.
Mungkin ini kesempatan baik.
Ya itu dia.
Jadi biar beres.
Iya, boleh dong.
Aku titip Andin ya.
Kalau ada apa-apa.
Semoga ini berkah buat kita ya.